Pada Operasi Ketupat 2023, Korlantas Polri kembali menerapkan sistem ganjil genap pada arus mudik dan arus balik selama musim Lebaran 2023.
Penerapan ganjil genap dimulai saat arus mudik 18 April hingga arus balik 2 Mei 2022.
Sistem ganjil genap diterapkan mulai kilometer 47 tol Jakarta Cikampek sampai dengan kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Ganjil genap berlaku 18 April mulai jam 2 siang sampai jam 12 malam.
Sementara 19 April sampai 2 Mei 2023 dimulai sejak jam 8 pagi sampai jam 12 malam.
Sistem ganjil genap akan dibarengi penerapan kontraflow dan one way.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri Firman Santiabudi mengatakan penerapan ini tertuang dalam surat keputusan bersama Korlantas Polri dengan Kementerian Perhubungan.
Dukungan kita mensosialisasikan.
Apa yang akan kita laksanakan ini.
Yang penting masyarakat mengikuti perkembangannya.
Semua opsi-opsi untuk kelancaran akan kita laksanakan.
Tapi sekali lagi kita berharap yang paling sedikit tentunya yang merugikan masyarakat yang kita ambil.
Jadi selebihnya kerjasama yang baik, kelancaran akan kita utamakan untuk.
Hari ini tadi sudah disampaikan.
Beberapa poin yang ada di SKB.
Tapi arahan kita kepada seluruh jajaran tentang pemanfaatan jalur tol dan non tol ini juga sudah menjadi arahan dari pimpinan.
Terakhir kemarin puncaknya Bapak Kapolri kepada kita seluruh jajaran.
Pejabat utama Mabes Polri di Mabes Polri untuk mengantisipasi seluruh kesiapan operasi ketupat yang akan dilaksanakan ini.